Ada apa, Pak?
Sudah nggak muda lagi.
Papa ingin merasakan menggendong cucu.
Tapi gimana Allah memberikan ke kamu?
Kalau kamu tuh sifatnya mendua.
Sebentar ke Andin.
Sebentar ke Elsa.
Kenapa kamu harus mengalami ini semua, nak?
Tampar saya kalau perlu.
Istri saya kenapa, Dok?
Tunggu di luar dulu ya, Pak ya. Silakan Pak, tunggu di luar. Istri saya kenapa? Istri saya nggak kenapa-napa kan, Dok? Di luar dulu ya, Pak.
istri saya kenapa
istri saya kenapa dok
Sus.

Aku
tolong kerja sendiri ya pak ini untuk kebaikan fashion

Pak, Bu Andin masih dalam keadaan koma.
Kondisinya untuk saat ini terus menurun.
Kami sudah melakukan cuci darah pada pasien.
Tapi racun sudah terlanjur menyebar.
Malam ini adalah masa kritis bagi Bu Andin.
Aku masih ada di sini.
Masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Saya minta seluruh anggota keluarga berdoa ya.
Semoga ada keajaiban untuk Mbak Andin.
Masih dengan setia menunggu kabarmu.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak. Duduk.
Sini dong. Papa mau bicara sama kamu.
Papa. Nino, Papa sama Mama sudah nggak muda lagi.
Papa ingin merasakan menggendong cucu. Begitu pula.
Mama. Tapi gimana Allah memberikan ke kamu?
Kalau kamu tuh sifatnya mendua.
Sebentar ke Andin, sebentar ke Elsa.
Tolong dong, kamu tegaskan.
Tegaskan diri kamu.
Sudah menjalani hidup masing-masing.
Jangan seperti ini.
Kalau kamu mau nengok Andin.
Papa nggak mau ada salah paham lagi sama Elsa.
Dan jangan buat Elsa sedih.
Tolong jaga perasaan Elsa.
Istri kamu tuh Elsa.
Kalau aku udah bikin papa sama mama.
Jadi kepikiran soal rumah tangga aku dan Elsa.
Aku akan usahakan yang terbaik, Pak.
Memperbaiki rumah tangga aku.
Papa mau istirahat di kamar.
Mohon doa untuk putri kami.
Andini Karisma Putri.
Yang saat ini terbaring.
Jakarta Hospital.
Kondisinya saat ini sedang kritis.
Kenapa hatiku sangat sakit membaca ini?
Semoga kamu segera pulih.
Terus kapan sembuhnya?
Cus juga gak tahu.
Sekarang kita berdoa yuk sama-sama.
Kita mohon supaya mamanya Rena cepat sembuh.
yang ku cintai
ku mohon padamu
Yang gue cintai. Aku mohon padamu ya Allah.
Berikan kesembuhan untuk Andinku ya Allah. Karena Kau adalah Maha Penyembuh.
Tiada yang bisa menyembuhkan sakit kecuali Engkau, ya Allah.
Aku mohon, angkat semua penyakit dalam diri putri hamba ya Allah.